Pasca ambruknya balok penyangga proyek tol, anggota Komisi 3 DPRD Jatim akan melakukan sidak dan investigasi pada jembatan tol Pasuruan Probolinggo.
DPRD Jatim mengecam pihak kontraktor karena dinilai lalai.
Robohnya balok beton penyangga tol Pasuruan Probolinggo membuat Komisi D DPRD Jawa Timur angkat bicara.
Komisi Bidang Pembangunan ini berencana akan melakukan sidak dengan menginvestigasi untuk mengetahui pasti penyebab ambruknya jembatan karena human error atau kesalahan bahan konstruksi yang buruk.
Wakil Ketua Komisi D DPRD Jatim, Mahdi, menyesalkan mengapa proyek nasional senilai 2,9 triliun bisa ambruk dan menyebabkan korban tewas.
Dalam waktu dekat kita akan melakukan kunjungan kerja ke kejadian, melihat langsung apa memang kejadian itu human Human error, error atau memang spek yang dibuat oleh CV ini Tidak sesuai. tidak sesuai.
Sebelumnya satu pekerja tewas dan dua orang lainnya mengalami luka parah setelah konstruksi beton sepanjang 50 meter ambruk dan menimpa pekerja serta sejumlah kendaraan.
Sampai sejauh ini, polisi masih belum menetapkan satupun tersangka atas terjadinya insiden tersebut.